Lagi ngelakuin sesuatu, pasti dia.
Ke rumah tuh.
Kayaknya dia ke base camp Warrior deh. Ayo kita ke sana.
Ya, Re, udah lu di sini aja.
Lo temenin Raya ya.
Ini urusan anak cowok, oke?
Si Adun anak geng serigala yang kemarin koma itu dia meninggal.
Ya syukurlah kalau gitu.
Berarti kita impas sekarang.
Biar bagaimanapun juga.
Adun tuh punya keluarga.
Punya orang tua, punya sahabat.
Dan mereka pasti ngerasa kehilangan Adun banget.
Iya, gue tahu.
Gue ngerasa sedih banget pas Vito meninggal.
Tapi seharusnya lo tuh bersyukur.
Lo gak boleh kayak gitu.
Sekarang kita masih hidup kan?
Masih hidup lebih lama daripada Vito.
Dan kita punya kesempatan buat memperbaiki diri.
Tapi yang gue takutnya sekarang,
Kita bakal perang sama geng serigala.
Ih, kenapa rencana gue jadi gini sih?
Raya malah jadi ada kesempatan buat deket-deket sama Haikal.
Kamu beneran udah sanggup bawa motor?
Bisa kok, tenang aja.
Anak serigala sekarang lagi OTW ke base campnya Warrior.
Sorry, gue bukan yang gak mau ikutin kesepakatan.
Cuma gue sekarang ditentang, gak ada yang setuju sama gue.
Anak geng serigala mau nyerang anak geng warrior.
Kita kan bukan anak warrior lagi.
Lagian mereka emang susah dibilangin.
Emang mereka pada mau mati kali.
Ya bukan kayak gitu, Yan.
Biar bagaimanapun juga, geng warrior itu teman kita.
Mending lo mikirin diri lo sendiri.
Lagian menurut gue, kalau lo ngelakuin itu semua nanti yang celaka malah lo sendiri loh.
Bukan cuma keselamatan lo doang, Boy.
Tapi juga kalau misalnya kita sampai ketahuan sekolah, aduh, bisa dikeluarin kita.
Yan, gue salah satu pendiri geng Warrior.
Dan gue yang harus tanggung jawab kalau mereka perang.
Ya gue gak bisa ngebiarin anak geng warrior diserang gitu aja.
Gue harus nolongin mereka.
Ya terus lo mau apa, Boy?
Lo mau berhentiin mereka waktu di tengah-tengah perang.
Apalagi Alex tuh batu kalau dibilang.
Iya juga sih.
Gue setuju sama Meli.
Kayaknya mendingan lo lapor polisi aja deh.
Supaya mereka semua tuh ketangkap.
Kalau mereka ketangkap lagi sama polisi.
Mereka gak bakalan dilepasin lagi.
Karena mereka tuh udah sering.
Aduh Boy, udahlah.
Gak usah ngurusin mereka.
Lo jangan mau dipusingin sama mereka yang gak mau nurut sama lo.
kayaknya tapi gue di mana sih
Kok, ya. Ya.
Udahlah guys, biarin aja.
Biar dia tenang ya.
Kita anterin Raya pulang yuk.
Yuk kita anterin dulu.
Gue jadi gak enak banget sama Raya.
Dia pasti mikir kalau gue gak bakal bisa nepatin janji gue.
Dia pasti marah sama gue.
Iya, dia bakal kecewa sama gue.
Ah, ya ada cara lain.
Gue harus awasin anak anak serigala.
Mendingan kalian bubar aja.
Geng serigala lagi menuju ke sini.
Dan jumlah mereka lebih banyak daripada kalian.
Gue gak takut. Kalian takut nggak?
Mendingan lu pergi aja.
Daripada kulit dia yang halus itu jadi lecet.
Lu gak pantas jadi anak motor.
Lo itu pantasnya model catwalk.
Udah deh, Boy. Lo ke salon aja tuh.
Pedi-pedi atau apa gitu.
Kayaknya percuma gue kasih tahu ke mereka.
Gue harus cari jalan lain.
Biar peperangan ini nggak terjadi.
Sial, nekat banget motor. Macem-macem.
Geng serigala.
lo udah berasal dari gatot ya lo
ya smith thatantes berasal dari gatot

Kayaknya perasaan gue gak enak deh.
Sesuatu buat mencegah terjadi peperangan antara geng warrior sama geng serigala.
Yaudah, yaudah.
Kok Boy nggak angkat-angkat teleponnya?
Dia pasti lagi ngelakuin sesuatu.
Pasti dia nggak jadi pulang ke rumah tuh.
Kayaknya dia ke base camp Warrior deh.
Eh, jangan.
Ini urusan cowok, lo diem aja.
Ya, Re, udah lu di sini aja.
Lo temenin Raya ya.
Ini urusan anak cowok, oke?
Biarkan aku.